Cowok yang mau deketin kamu.
Aku akan hajar dia. Siapa pun.

Sama kamu. Ya aku yang putus.
Taruh sini lu maju duluan gua.
Bu, teman saya mana, Bu? Sini, Bu.
Itu bang, itu lagi ngoper perampok.
Ya Allah, gimana duit saya ya Allah.
Rampok udah kabur.
Lari lu kelamaan sih.
Lu kenapa cepet-cepet ngelawannya?
Gue bisa kasih lihat lu kan.
Eh, ini apaan ya?
Duit Yan banyak banget, Yan.
Gue juga tahu ini duit.
Kita balikin aja ke penumpang tadi.
Terima kasih ya, Bang.
Tenang aja, Bu.
Alhamdulillah uang saya kembali lagi.
Ini nggak bakal balik lagi.
Kelihatannya abang-abang bakal.
Bakal kalah sama perampok-perampok tadi.
Kalian itu orang baik-baik.
Terus nggak bisa berantem gitu.
Oh gitu bu.
Lagian ibu ceroboh banget sih, Bu.
Masa naruh uang sebanyak ini di kantong kresek?
Saya pikir di kantong kresek aman.
Kan orang nggak nyangka kalau ada uangnya.
Biasanya juga aman.
Tapi kayaknya sih penjahat itu.
Udah ngincer saya dari saya pas keluar dari bank.
Duitnya banyak sih ya, Bu.

Lumayan sih, ini kan buat modal dagang.
Tanda terima kasih saya.
Karena abang berdua udah nolongin saya.
Ini hanya sekedarnya untuk berdua ya.
Gak usah, Bu, ini ibu pegang aja.
Ambil deh, ambil.
Udah Bu, nggak usah Bu, ini kan buat modal dagang.
Udah, nggak apa-apa, ambil aja.
Ini di sini juga masih banyak tuh di kantong plastik tuh.
Kalau emang masih banyak di dalam sana biar saya yang terima aja, Bu.
Insya Allah berkah ya.
Kalau lo nggak mau, ya buat gua aja.
Ya, Bu, sama-sama.
Kamu ke mana aja selama ini, Bella?
Kamu baru pulang ke Indonesia.
SMS aku atau telepon aku gitu?
Emang harus ya?
Kayaknya sejak hubungan long distance kita nggak jalan,
Kita udah putus deh.
Jadi mau aku balik lagi ke sini atau enggak juga gak ada urusannya sama kamu.
Gak gitu dong, Bella.
Kamu kan udah di Indonesia.
Jadi sekarang yang kita pikirkan.
Bagaimana caranya kita
Untuk menyambung kembali hubungan yang udah putus, Bella.
Aduh, Dhani udah lah, gak usah bahas segala.
Nyambung lah, apalah segala macem.
Kita udah putus.
Lagian aku juga sekarang lagi nunggu dijemput kok sama seseorang.
Dijemput sama seseorang.
Memangnya kamu gak bawa mobil sendiri gitu?
Kamu bawa mobil sendiri kan?
Mobil kamu ada di parkiran.
Kenapa kamu gak jawab pertanyaan aku, Bella?
Aku harus bagaimana lagi sih?
Bagaimana caranya supaya aku
Bisa menunjukkan rasa sayang dan cinta aku ke kamu.
Kamu bilang kenapa?
Ya simpel kok jawabannya.
Karena sekarang aku udah punya pacar.
Dan yang sekarang mau jemput aku itu pacar aku.
Masa kamu baru pulang ke Indonesia, tiba-tiba kamu udah punya pacar?
Ya kenapa gak mungkin?
Kalau emang dia cinta sama aku dan aku juga cinta sama dia.
Mungkin gak ada urusannya kali sama kamu.
Denger ya, Bella.
Siapa pun cowok yang mau deketin kamu.
Aku akan hajar dia.
Mau dia teman deket aku.
Mau dia sahabat aku.
Atau teman lama aku.
Aku gak peduli.
Karena aku gak ngerasa butuh sama kamu.
Ya aku yang putusin kamu.
Ya sekarang bedanya apa?
Sama aja kan intinya?
Kita udah putus.
Itu namanya putus sepihak, Bella.
Aku kan belum mutusin kamu, berarti tandanya.
Kita masih pacaran kan?
Kita masih jadian kan, Bella?
Aku ingetin ke kamu sekali lagi ya.
Yang mau deket deketin kamu.
Aku gak peduli.
Akan aku ajar dia.
Duh, kenapa jadi ribet gini sih?
Mudah-mudahan aja deh aku sempet cancel sama Mondi.
Biar aku bilang ke dia supaya dia nggak usah jemput aku.
Daripada ribut sama si Dhani.
Mondi udah sampai sini lagi.
Bella, aku mau ngomong sama kamu sebentar aja, please.
Ih, kamu tuh ngerti bahasa Indonesia gak sih? Hah?
Kita tuh udah putus.
Apa kabar lu?
Gue lagi nungguin cewek gue di dalam.
Mau belanja bulanan ya?
Ngapain gue belanja bulanan?
Nggak, gue lagi nungguin temen gue.
Temen atau temen?
Ya temen lah.
Gue masuk ke dalam dulu ya.
Lari ke mana sih Bella?
Ini Bella nunggu di mananya ya?
Ih, kenapa coba harus ketemu sama si Dhani?
Berantakan kan semuanya.
Bel, ini aku udah di supermarket.
Aku harus buru-buru gitu.
Eh, terus mobil kamu udah bisa di starter, udah bener?
Kalau emang belum ya bareng aku aja naik motor.
Ya maksudnya kalau kamu buru-buru.
Nggak usah, nggak usah, nggak apa-apa kok. Mobil aku udah bener juga soalnya.
Ya, sekali lagi sorry ya, Mon.
Tau gitu kan gue bisa.

Neng, ada apa?
Neng udah sholat belum?
Alhamdulillah udah kok, Abah, ini udah sholat.
Abah cepet ke sini.
Ke rumah sakit ya.
Ah, mau pulang.
Mau dijemput sama Abah?
Nah, terus Abah ngapain atuh ke rumah sakit?
Iya, Abah jagain mamanya Mondi lah.